Apa ini?
Penyaluran dana bantuan sosial tunai dari pemerintah pusat melalui kantor pos.
Dibubarkan paksa pihak kepolisian pada Sabtu pagi.
Sekumpulan masyarakat yang ingin mendapatkan dana bantuan sosial tunai ini.
Berkerumun dan mengabaikan protokol physical distancing atau jaga jarak.
Kepolisian yang mengetahui adanya kerumunan tersebut.
Langsung turun tangan dan membubarkan paksa kerumunan tersebut.
Lantaran sulitnya mengatur masyarakat dan pihak kantor pos.
Yang juga tidak menyiapkan kelengkapan medis sesuai protokol keamanan COVID-19.
Maka kita bantu bagaimana sehingga mereka bisa teratur.
Nah, kita khawatirkan gedung ini kan gedung sebelah kemarin sore dari klaster ini positif 8.
Makanya coba kita atur sehingga dari sini tidak muncul klaster baru.
Di Surabaya, Jawa Timur, puluhan warga terlihat berjubel.
Untuk melihat daftar nama penerima bantuan presiden.
Di papan pengumuman Kelurahan Putat Jaya, Surabaya, Sabtu siang.
Selain warga penerima bantuan, penumpukan warga juga terjadi.
Lantaran warga lain yang tidak menerima bantuan datang ke lokasi yang sama.
Beberapa warga terlihat kebingungan.
Karena tak paham dengan sistem pembagian dan penerima bantuan sosial dari pemerintah ini.
Iya, disuruh sini. Sampai Bingung aku soalnya durung aku paham lho, Mas, nomornya sing ndi sing BLT, sing ndi sing anu lho, dia aku bingung. Ate goleki jenenge.
Lho angel ora.

oh sulit ya
Ini mungkin penyampaian kami miskomunikasi atau seperti apa.
Di lapangan saya masih saya cek di lapangan.
Tapi yang jelas untuk bantuan sudah kami sampaikan melalui RT RW.
Dan juga kita tempel.
Sesuai arahan pemerintah Kota Surabaya.
Terkait banyaknya warga yang berjubel,
Pihak kelurahan langsung menegur warga yang tidak menjaga jarak.
Dan meminta warga yang tidak memakai masker untuk pulang.
Tim Liputan CNN Indonesia.